Mana yang jual anak-anak?
Yang ini kah, yang keriting kah?
Sejumlah anak SD yang sedang dalam perjalanan pulang sekolah di Pulau Semau, Kabupaten Kupang ini
Lari terbirit-birit saat dua perempuan yang mengendarai sepeda motor mengancam akan menculik mereka.
Ketika melihat anak-anak itu lari ketakutan, dua wanita ini justru tertawa girang.
Video yang diambil oleh dua wanita ini kemudian dijadikan konten di media sosial hingga menjadi viral.
Mencegah efek buruk konten tersebut, aparat Polsek Semau menggelandang dua pelaku.
Di hadapan orang tua dari anak-anak yang ditakut-takuti, dua wanita itu mengaku bersalah.
Meski menempuh jalan damai, namun keduanya tetap dikenakan wajib lapor.
Ya sama-sama korban. Nah, pada saat itu kita mengajak, ayo kita lapor bareng kan.
Mumpung ada.
Berniat menagih utang melalui media sosial, seorang wanita di Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Justru dituntut dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau UU ITE.
Kasus ini sudah memasuki tahap persidangan.
Kasus berawal saat korban meminjamkan uang sebesar 25 juta rupiah.
Lantaran tak mendapat kejelasan pengembalian uangnya,
Korban pun berkomentar di salah satu postingan media sosial istri peminjam uang.
Namun istri peminjam uang justru
Melaporkan kasus ini.
Korban dijerat dengan pasal tentang informasi transaksi elektronik.
Ia dituntut 2,5 tahun hukuman penjara dan denda 750 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.